Karena ada salah satu teman kalian yang bernama Haikal.
Yang sekarang sedang berziarah ke makam orang tuanya ya.
Nah, Asun sama Ismail itu mempunyai ide.
Agar kita semua itu bisa menghibur Haikal yang sekarang sedang kondisinya dalam keadaan berkabung.
Sampai di sini fahim tuh?
Baik, kalau begitu Ustadz lanjutkan ya.
Kenapa kita harus menghibur Haikal?
Karena sebagai sesama seorang muslim itu bagaikan satu tubuh.
Jadi jika ada tubuh kita yang terluka ataupun sakit.
Maka tubuh yang lain pun ikut merasakan demamnya.
Cek cek 1 2 3.
Loh, kok putus-putus ya?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemberitahuan kepada seluruh santriwan.
Maupun santriwati Pondok Pesantren Kunanta.
Harap segera kumpul di aula.
Itu anak-anak bikin salah apa lagi dah ya?
Kok disuruh kumpul? Ada apa ya?
Udah, tenang aja.
Itu yang kumpul santriwan sama santriwati.
Dan jangan lupa Pak Srikiti juga ikut kumpul di aula ya.
Dan juga positif ikut kumpul juga di aula ya.
Iya. Nah, sekarang Pemberitahuan kepada seluruh.
Santriwati Pondok Pesantren.
Kerajinan tangan.
Ya enggak. Sekarang bagian khususnya. Lihat ya, lihat loh, lihat.
Nah, tuh, tuh, tuh, tuh.
Oke, satu. Gimana? Gimana?
Kok Caca sendiri di sini? Yang lain
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, para santriwan maupun santriwati yang Ustadz sayangi, kenapa kalian semua Ustadz kumpulkan di
Sini karena ada salah satu teman kalian yang bernama Haikal yang sekarang sedang berziarah ke makam.
Orang tuanya ya. Nah, Asun sama Ismail itu mempunyai ide agar kita semua.
Itu bisa menghibur Haikal yang sekarang sedang kondisinya dalam keadaan berkabung. Sampai di sini.
Fahim tuh? Baik, kalau begitu Ustadz lanjutkan ya. Kenapa kita harus menghibur Haikal?
Karena sebagai sesama seorang muslim itu bagaikan satu tubuh ya. Jadi jika ada tubuh kita yang terluka.
Ataupun sakit, maka tubuh yang lain pun ikut merasakan demamnya. Bahkan dalam hadis riwayat Muslim pun mengatakan.
Allah Subhanahu wa taala itu akan menolong hambanya selama ia menolong saudaranya ya. Jadi jika
Kalian semua ingin ditolong sama Allah, maka kalian pun juga harus menolong saudara-saudara kalian sedang.
Dalam kondisi berkabung ya. Sampai di sini fahim tuh? Sekali lagi kurang semangat, fahim tuh?
Maaf Ustadz, ini kok dari tadi saya perhatiin nggak ada Ismail, Asun, sama Trio Bemo ya?
Emang mereka nggak disuruh ke sini?
Astagfirullahaladzim. Iya. Udah Ustazah. Terus pada ke mana ya?
Eh, ini tuh Sobri takut banget sih. Tahu nih. Eh, teman-teman, jangan ketawa lagi. Jadi nanti itu.
Ya, ada drama tentang bajak laut melawan kapten kapal yang bernama Haikal. Nah, terus teman-teman santriawan nanti.
Tolong bantuin bikin kapal-kapalan dari kerdus-kerdusan ya. Oke, tapi nanti bikinannya yang
Apik tenan. Yo, yo, yo, yo, yo, Ustazah Mancu. Ustazah setuju. Kalau gitu nanti santriwati tolong bikinin tulisan untuk Haikal.
Itu la tahzan Haikal, Allah bersama kamu ya. Bisa kan? Bisa saja. Ya. Baik, kalau begitu sekarang semuanya kita
Siap-siap karena mumpung Haikal sama Pakde ini belum sampai ke dalam pondok pesantren ya. Jadi nanti pada.
Saat mereka sampai, jadi kita semuanya sudah siap ya. Ayo sekarang kita siapin ya semuanya. Ayo.